Dan Saudara, KPU mengumpulkan anggota divisi hukum membahas persiapan menghadapi gugatan sengketa pemilu.
Sebelumnya tim hukum pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Telah melayangkan gugatan pemilu 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Selesai perolehan pemilu 2024 resmi diumumkan.
Kini, perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU di Mahkamah Konstitusi menjadi fokus Komisi Pemilihan Umum.
Minggu malam, KPU melakukan rapat koordinasi anggota divisi hukum.
Tujuannya membahas persiapan menghadapi gugatan sengketa pemilu yang telah dilayangkan tim hukum pasangan Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar, dan Ganjar Pranowo Mahfud MD ke MK.
Meski tidak semua KPU tingkat kabupaten kota, provinsi menjadi pihak sengketa,
Tetapi persiapan tetap harus dilakukan.
Saat ini, KPU telah menyiapkan sejumlah advokat untuk menjadi kuasa hukum KPU dalam menghadapi persidangan di Mahkamah Konstitusi.
KPU mengumpulkan KPU provinsi dan KPU kabupaten kota seluruh Indonesia.
Untuk mempersiapkan persidangan-persidangan dalam sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kami juga sudah menyiapkan sejumlah.
Namanya advokat yang nanti akan menjadi kuasa hukum KPU dalam persidangan-persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Sabtu pekan lalu, tim pemenangan Ganjar Mahfud mendatangi Mahkamah Konstitusi untuk mendaftarkan gugatannya.
TPN Ganjar Mahfud menyerahkan bukti-bukti dari laporan dugaan pelanggaran dan kecurangan di pemilu 2024.
TPN datang tanpa dihadiri Capres-Cawapres Ganjar Mahfud.
Berkas dalam pendaftaran gugatan.
Gugatan ini berfokus pada dalil pelanggaran pemilu 2024 yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
TPN menyebut seluruh dugaan kecurangan berawal dari nepotisme yang berujung penyalahgunaan kekuasaan.
Supremasi hukum itu penting, konstitusi itu penting, dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Ini semua adalah nepotisme.
Nepotisme yang membuahkan abuse of power.
Nah, ini yang menjadi inti dari persoalan kebangsaan dan kenegaraan yang kita hadapi ini.
Sebelumnya, Tim Hukum Nasional pasangan Anies Muhaimin telah lebih dulu mendaftarkan gugatan perselisihan hasil pemilu.
Ketua Tim Hukum Amin menyebut permohonan gugatan hasil Pilpres ke MK dilengkapi dengan bukti dan sejumlah saksi.
Permintaan utama tim Amin adalah Pilpres 2024 diulang tanpa diikuti Gibran Rakabuming Raka.
Calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden, sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Bagaimana fakta-fakta yang kami ditemukan di lapangan.
Pembagian bansos yang begitu masif, aparat penyelenggara pemilu ikut main, aparat pemerintah ikut main.
Itu semua kami uraikan di permohonan kami.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang tanpa diikutin oleh calon wakil presiden.
Partai Gerindra bakal memperkuat keputusan KPU yang menyatakan Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani meyakini.
Gugatan pemilu akan kalah karena bukti yang tidak akurat.
Kita akan memperkuat keputusan KPU bahwa sangkaan dan tuduhan yang dialamatkan kepada KPU atas kemenangan 02 adalah.
Sangkaan dan tuduhan yang lemah, tidak berdalil, tidak berdasar, tidak terbukti.
Penanganan sengketa pemilu 2024 oleh MK bisa jadi momentum yang ditunggu publik.
Karena kredibilitas Mahkamah Konstitusi juga menjadi pertaruhan.
Akankah MK mengambil gebrakan hukum dan memberikan keadilan bagi semua pihak?